Sementara itu, Rocky Gerung menanggapi santai terkait beberapa laporan ke Polda Metro Jaya.
Atas dugaan dirinya menghina Presiden Joko Widodo.
Menurutnya, pelaporan tersebut merupakan hak bagi yang melaporkannya.
Dan dirinya siap menunggu proses hukum yang berjalan.
Hal tersebut disampaikan Rocky Gerung saat menghadiri acara diskusi dengan mahasiswa.
Di kampus Universitas Muhammadiyah Surakarta pada Rabu siang.
Ya bagus, itu hak mereka buat melaporkan.
Udah ada. Ya, oke. Menurut pandangan Bung Rocky gimana itu? Apanya? Terkait pelaporan itu. Ya itu hak buat melaporkan. Jadi tunggu aja proses hukumnya kan, gampang. Tanya apa? Udah 3 hari. Terkait dugaan hinaan terhadap Presiden Jokowi,
Pemerintah tidak akan mempermasalahkan laporan polisi oleh relawan Jokowi terhadap Rocky Gerung.
Presiden Jokowi bahkan tidak akan mengadukan perkataan Rocky Gerung yang dinilai menghina.
Menurut Menko Polhukam Mahfud MD, Undang-Undang ITE terkait penghinaan merupakan delik aduan. Ya, oleh sebab itu saya juga sudah melihat ya Pak
Jokowi itu tidak mau mengadu. Dulu Pak Jokowi, Pak SBY dulu mengadu dan yang diadukan dihukum ya. Zainal Ma'arif itu wakil ketua DPR, Eggi Sudjana juga dihukum karena Pak SBY mau mengadu. Dan di

Itu kita berharap. Ya banyak juga.

Si aktivis masa.

Sebagainya dan sebagainya. Saya nyewa ini.
Di depan istana belum ada kode sosial.
Apa rencana mengangkat.
Tetapi bisa saja delik ini berkembang. Ya, karena
Orang sudah menganggap ini masalah dan menimbulkan.
Berbagai masalah di berbagai daerah, di medsos.
Bisa saja berkembang ke tentang kedelikatuan. Bisa.